Aku juga mau. Beb, maafin aku ya.
Kamu kan tahu kalau handphone aku rusak. Jadi kita nggak bisa deh video-videoan kayak mereka.
Ya udah kalau gitu kita belajar barengnya sekarang aja deh. Gimana? Kita belajar di taman, mau nggak?
Asik tuh.
Setuju, setuju.
Dia belum tahu teknik merayap. Sunyi, senyap, tangkap.
Aduh, gimana dong sayang, aku harus ngajar les anak-anak nih. Aku buru-buru. Ntar telat lagi.
Yaudah gini deh, aku cari tukang tambal ban, kamu naik taksi aja gak apa-apa?
Ya udah sih, aku nggak apa-apa sih naik taksi. Cuma kamu di sini sendirian nggak apa-apa. Aku nggak tega ninggalin.
Ya gak apa-apa lah. Masa kamu perhatiin lagi sama aku sih gak apa-apa.
Berarti naik taksi aja ya.
Apa namanya, bannya Chandra kempes.
Lo lama-lama kayak kutu ya, di mana-mana ada gitu ya.
Pas banget ban gue lagi kempes lu lewat.
Ya, terus gimana dong, Bu?
Ya paling saya naik taksi, Pak. Soalnya saya ada ini ngajar les anak-anak biasa, Pak.
Jangan, Bu, jangan naik taksi.
Sayang ongkosnya, mending saya anterin aja yuk.
Eits, enggak. Dia tetap ngeliat Tasya aja, dia nggak jalan sama lo. Kalau jatuh lagi gimana?
Gak apa-apa lah sayang, soalnya kan ini udah telat. Kalau misalnya naik motornya Pak Amir kan cepet nyampe.
Iya, Bu. Lagian juga kan saya tahu tempat Bu Devi ngeles.
Nanti kamu jatuh lagi gimana?
Yaudah, gak apa-apa ya. Biar cepet nyampe, oke.
Parah itu kempesnya, Mas.
Nah, tapi ya.
Hati-hati di jalan.
Ya udah, Mas Chandra, hati-hati ya.
Selamat olahraga. Kalau emang nggak kempes-kempes ya tiup.
Tadi Papa kan udah bilang, besok aja. Papa ini banyak kerjaan loh.
Pak, Mama maunya tuh biar dia ngejelasin depan Papa.
Jadi Mama bisa denger. Mama bener-bener udah ngebatalin.
Swear deh, Pa, beneran.
Mama sedih tau, Pak.
Langit aja tuh jadi mendung tuh, jadi hujan.
Karena hati Mama sedih tahu.
Apa rencana lu selanjutnya, Lex?
Kapan Black Cobra beraksi?
Gue udah pesan jaketnya.
Kalau udah beres.
Gue akan bagiin lo semua.
Dan kemudian kita baru beraksi.
Lu inget gak tuh? Mama rempong yang kemarin gue pecahin gitu spionnya.
Mereka kan orang tuanya si Boy.
Paku, paku, bentar, bentar, paku.
Buru, buru, buru.
Ya ampun.
Coba si Agan.
Ya Allah, pada ke mana ini teh, kunaon si telepon teh tidak pada diangkat?
Gusti, menikah bina-bina gawe teh sibuknya kayak apa?
Tahu anaknya masuk rumah sakit.
Si Diman malah enak-enakan berang-berang begini.
Si Diman.
Ieu mah kudu di.
Barusan teh Haikal temennya si Aden telepon Ira.
Kenapa si Aden teh masuk rumah sakit?
Ira teh geus telepon nyonya jeung agan tapi tidak diangkat-angkat.
Buruan Diman, Ira antar ke rumah sakit Medika.
Eh, tapi ini dulu. Saya ganti baju dulu.
Kumaha teh kudu, teu kudu.
Kita sopan atuh Irang.
Bisa masa kos kieu Iraha ganti baju di mana, hayu buruan.
Kumaha engke heula tuh.
Aku takut deh, Beb.
Soalnya tadi aku nggak bisa ngerjain ulangannya, gimana dong?
Aku juga pusing ngerjainnya tadi.
Terus gimana dong kamu?
Kamu gak bisa nyontek dong sama Boy tadi ya?
Ya udah semua soal ABC-nya.
Aku isi aja be semua.
Pasti ada yang bener.
Nggak boleh gitu lain kali.
Katanya tadi malam Cindy sama Haikal video-videoan.
Buat belajar bareng.
Aku rusak. Jadi kita nggak bisa deh video-videoan kayak mereka.
Kalau gitu kita belajar barengnya sekarang aja deh.
Kita belajar di taman, mau nggak?
Sekarang ke taman ya. Ayo.
Jalannya kayak siput amat ya.
Aduh, nanti saya ketinggalan kereta.
Bapak mau nyetopin kereta ntar?
eh pake lampu merah
Pakai lampu merah segala.
Lihat deh tuh sebelah.
Anak muda zaman sekarang, Pak.
Kalau pacaran sampai.
Tempe mendoan.
Eh, iya tuh.
Pa, anak itu, Pa.
Anak itu tuh yang nabrak spionnya mama.
Iya itu tuh.
Ngapain mereka ya?
Anak itu tuh gengges banget.
Ganggu banget, Pak.
Mas, tanyain dia mau ngapain?
Kalian mau ngapain sih?
Kalau lu emang anak motor, kejar gua.
Pak, mereka ngelemparin sesuatu, Pak.
Mereka ngelemparin apa?
Apa jalannya begini?
Kayaknya ban kita kempes deh.
Waduh, gimana, Pa?
Bebep, siapa penemu listrik?
Wah, pinter ya bebek aku ya.
Nih, sekarang siapa penemu telpon?
Graham Bell, ya kan?
Yaudah sekarang gantian.
Siapa penemu
Bebep, kok mama aku gak buta tahu.
Siapa penemu huruf Braille?
Loh, Mama? Kok Mama di sini?
Udah deh, jangan sok-sok heran, sok-sok kaget kayak gitu.
Mata kamu buta apa dari tadi? Mama dari tadi teriak-teriak di dalam taksi manggilin kamu.
Budek apa ya?
Eh, kamu enak-enakan nyender sama si tempe mendoan ini lagi.
Mama kan udah bilang Meli berpuluh-puluh kali. Ngapain sih deket-deket cacing kremi ini?
Eh, Mama, kan aku lagi belajar.
Belajar sama pacaran tuh bedanya tipis banget tau gak buat kamu.
Aduh, sebel deh. Udah gak usah belajar.